Pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Muhadjir Effendy menyampaikan keputusan pembatalan Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggara Piala Dunia U20 adalah sudah final.
Keputusan yang diambil oleh FIFA ini sudah bulat dan tidak bisa diganggu gugat.
Bagi pecinta bola tanah air, tidak perlu kecewa berkepanjangan. Kini saatnya untuk membuktikan sepak bola Indonesia menjadi lebih baik lagi.
Karena itu sepenuhnya di bawah keputusannya di hak dari FIFA, paling kita ya hanya bisa meyakinkan bahwa kita sungguh-sungguh dan berdoa kepada Tuhan mudah-mudahan ada pilihan terbaik untuk Indonesia.
Apa pun keputusan, apa pun kejadian ini harus kita ambil hikmahnya dan kita harus terus bekerja lebih keras, segera melupakan namanya kesedihan.
Segera melupakan nama.
Kekecewaan untuk segera bangkit menongsong masa depan yang lebih cerah.